Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan membantah akan menghapus kebijakan pajak bumi bangunan atau PBB gratis.
Untuk warga yang memiliki rumah di bawah 1 miliar rupiah.
Anies menyebut justru ingin memperluas kebijakan PBB gratis.
Rabu pagi Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan,
Pajak bumi dan bangunan gratis justru akan diperluas kepada warga kehormatan Jakarta.
Seperti veteran penerima bintang jasa presiden.
Purnawirawan TNI dan polisi, pensiunan PNS dan tenaga pengajar.
Sebelumnya Anies disebut telah merevisi Pergub nomor 259 tahun 2000.
Tentang pembebasan pajak bumi dan bangunan bagi rumah dan rusun.
Dengan nilai jual objek pajak atau NJOP sampai dengan 1 miliar rupiah.
Namun Anies membantah revisi aturan yang tertuang dalam Pergub nomor 38 tahun 2019.
Menghapus kebijakan bebas pajak bagi rumah dan rusun di bawah 1 miliar rupiah.
Anies menambahkan revisi aturan belum pasti menghapus aturan bebas pajak.
Perlu ada peraturan baru. Jadi ada peraturan gubernur baru.
Pada pribadi-pribadi yang berjasa diberikan pembebasan PBB.
Para guru, para pendidik adalah orang-orang yang berjasa yang membuat kita semua maju.
Bangsa ini tercerdaskan karena peran para pendidik.
Karena itulah pendidik di Jakarta.
Kita berikan apresiasi, penghormatan dengan mereka tinggal di masyarakat.
Tanpa dikenai pajak bumi dan bangunan.
Sementara itu sebanyak 40.419 warga lanjut usia tercatat sebagai penerima kartu lansia Jakarta pada tahun Awali acara ini menyanyikan lagu.
Dengan anggaran 291 miliar rupiah, Anies berharap dana yang diberikan bisa membantu kebutuhan sehari-hari. Bapak Wali Kota Administrasi.
Ditemui selepas acara penyerahan simbolis Kartu Lansia Jakarta.
Di wilayah Koja, Jakarta Utara.
Anies mengatakan program ini berdasarkan Peraturan Gubernur Nomor 142 Tahun 2018 dan Nomor 193 Tahun 2017.
Tentang pedoman pemberian hibah dan bantuan sosial yang bersumber dari APBD.
Serta untuk pemenuhan kebutuhan dasar bagi lanjut usia.
Masing-masing warga lanjut usia menerima dana bantuan sebesar Rp600.000 per orang per bulan.